Sejumlah warga di Desa Batu Ringgit, Karangasem, Bali pada Rabu melakukan aktivitas pembersihan material runtuhan akibat gempa.
Gempa yang terjadi telah mengakibatkan sejumlah kerusakan, di antaranya yang terbanyak adalah genteng rumah yang berjatuhan.
Plafon jebol, serta beberapa bangunan pura roboh.
Salah seorang warga mengaku masih trauma dan khawatir.
Usai gempa yang terjadi pada Selasa petang merusak rumah dan toko miliknya.
Polisi ada di dalam duduk, terus lari keluar berhamburan sama tetangga.
Terus terjadi susulan lagi, masih di sana berhamburan sampai tidak dapat masuk rumah, tinggal di sana.
Warungnya hancur, sebagian rumah juga kaca di dalam bupet hancur, retak-retak dan trauma.
Kepala Pelaksana BPBD Bali menyebut gempa telah mengakibatkan lebih dari 30 titik kerusakan.
Yang tersebar di 16 desa di 6 kecamatan.
Di mana mayoritas bangunan yang rusak adalah rumah milik warga, kemudian pura dan gedung pemerintahan.
Dari total 42 titik kejadian, terdominasi lebih banyak adalah kerusakan di rumah masyarakat.
Di satu sisi paling banyak kurang lebih ada 30 sampai 32 titik kerusakan.
Yang kedua ada Pura Merajan, sifatnya pribadi.
Kemudian pura yang sifatnya umum seperti Pura Jagat.
Nate yang milik di bawah omongan pemerintah Kabupaten Karangasem itu terjadi kerusakan ringan.
Beberapa fasilitas umum, kemudian gedung pemerintahan.
Berdasarkan analisis BMKG, gempa dengan magnitudo 5,2 ini diakibatkan oleh aktivitas sesar naik Flores.
Titik gempa berlokasi di laut pada jarak 1 km arah timur Kubu Karangasem, Bali pada kedalaman 30 km.
Nandang Astika, Karangasem, Bali.